Kamu sudah menyelamatkan pinggang saya.
Kalau nggak ada kamu.
Aduh, berantakan nih pinggang.
Sekali lagi makasih ya, Devon.
Kalau gue sih udah pasti masuk Fakultas Sastra Indonesia.
Kalau gitu, Sisi juga masuk fakultas sastra juga deh.
Lu pengen masuk ke Fakultas Sastra Indonesia sih?
Biar gak jauh-jauh dari Yayang Roman.
Setahu gue sih ya.
Kalau sastra Indonesia itu minimal nilai bahasanya tuh.
Kapan deh?
Lu 6 deh.
Jahat nih saya.
Ya kau pikir kau itu cita-citanya apa?
Nanti kau dapat jurusannya.
Gue sih cita-cita gue jadi juragan angkot.
Kalau gitu gua ambil jurusan Cimanggis Depok.
Bobby, mana ada jurusan kayak begituan? Yang
Jurusan transportasi dan akomodasi.
Dia.
Di lemari.
belum tau gin
Masuk kampus mana?
Belum tahu, Gin.
Gue langsung kerja aja deh.
Nggak pakai kuliah.
Biar gue bisa mandiri dan gak bergantung sama bokap gue.
Sebentar lagi kan istirahat.
Sehat.
Tunggu aja dulu.
Aduh, Pak, tapi saya beneran udah gak tahan, Pak.
Ya udah sana.
Tapi cepetan ya.
Bentar ya, Pak.
Yes, Mi.
Ya udah sana, ngapain pakai izin ke gue dulu?
Iya. Oh, tadi minta. Keren
Anak-anak sudah paham kan?
Dan ingat, kalau kalian mau masuk fakultas,
Kalian harus rundingkan dulu sama keluarga kalian.
Fakultas yang mau kalian masukin.
Ada apaan sih, emangnya nggak bisa di sini aja?
Udah, ayo ikut aja, kebanyakan nanya deh.
Udah bentar dulu.
Lan, bentar ya.
Sebenarnya kita mau ngobrol di mana sih? Jauh banget.
Gue aja banyak nanya tau gak sih?
enggak enak lah
wah ikut banget sih bel gue dilerin juga kalau ngomong
Enggak, pokoknya kita harus ngobrol di kantin gue.
Gak mau kita ngobrol di tangga, apaan sih?
Gak enak banget lah Yasmin.
Mereka jatuh kah?
Devon, makasih ya.
Kamu sudah menyelamatkan pinggang saya.
Aduh, kalau nggak ada kamu, aduh berantakan nih pinggang.
Sekali lagi makasih ya Devon.

pak hati hati pak
pak hati hati pak
Pak.
pak hati hati pak
Main karate harus pakai bantalan.
Kalau nggak pakai nanti badan bisa memar.
Dia gak bisa dapat cintanya Wulan.
Oh, jadi ini sekolahnya Wulan.
Cie, disamperin pacar. Kalau gitu gue ke toilet dulu deh. Kalian ngobrol sana.
Apaan sih lagi?
Mau nanya gimana keputusan lo? Yang kemarin apa udah final?
Ya udah lah, Man. Lo kenapa sih nanyain terus?
Ya, gue masih gak percaya aja.
Bokap gue itu sakit kanker.
Dan kanker itu gak bisa hilang gitu aja dengan operasi.
Bokap gue itu harus ngejalanin serangkaian pengobatan lainnya.
Dan gue sebagai anak, gue gak mau ninggalin bokap gue gitu aja.
Pas dia lagi di masa-masa sulitnya.
Man, bokap gue itu satu-satunya orang tua gue.
Apa gue minta saran sama Nadine aja ya?
Siapa tahu dia juga punya solusi.
Sekalian juga nih gue kenalin Nadine ke Wulan.
Siapa sih, Mang?
Kayaknya nggak bisa deh.
Soalnya gue mau nemenin bokap di rumah.
Yaudah kalau gitu lain waktu aja ya.
Udah belum ngobrolnya?
Kalau belum, gue ke kantin duluan deh.
Apaan sih, santai aja kali.
Udah, tenang aja.
Yaudah, kalau gitu gue ke kelas.
siapa sih ini orang
Siapa sih ini orang?
Ih.
Terkenal banget lagi.
Hati-hati nanti pacar lo marah.
Apaan sih udah?
Mending kita makan.
Ah, nyebelin banget sih.
Kok Roman belum balas WhatsApp gue deh?
Jadi gak sih jalan?
Nah, itu dia, Nat.
Gue kayaknya nggak bisa deh.
gimana kalau misalnya kita tuh ke rumahnya cewe lo aja
Harus nemenin bokapnya di rumah. Jadi.
Maaf ya, nggak bisa ya. Oh, gitu ya, Man ya. Ya gimana ya? Sebenarnya sih gue ada ide lain sih. Gimana kalau misalnya kita tuh ke rumahnya cewek lo aja sekalian jengukin bokapnya, ya nggak sih? Soalnya gue pengen kenal banget nih sama cewek lo.
Ya nanti deh gue kabarin, gue harus tanya dulu ke cewek gue kan.
Iya, boleh, boleh, boleh. Nanti kabarin gue aja ya.
Itu mobil kenapa sih?
Udah gue kasih jalan, masih aja ngelaksonin.
Kayaknya dia ngikutin gue deh.
Siapa sih itu orang?
Gue gak kenal mobilnya. Sorry, ada masalah apa ya?
Gak jelas. Cabi.
Terindah di hidupku, terbaik untuk diriku.
Jangan pernah terpisahkan.
Oh, takkan bisa ku pergi.